Kamu antar.
Mendingan kamu di rumah aja.
Kalau perlu masak.
Ibu udah lama ke sini?
Pagi-pagi udah dateng, Bu.
Aku punya sesuatu buat kamu.
Kamu suntuk sama orang tua kamu yang kolot.
Yang selalu ngebahas tentang akhirat mulu.
Makasih ya, sayang.
Besok kita ketemu di tempat biasa ya.
Oke, kita pesta sampai pagi.
Sayang. Mwah. Dah. Dah. Mwah. Ya Allah, astagfirullah.
Mira.
Kamu dari mana sih?
Kok baru pulang jam segini?
Gak usah pegang-pegang deh, Bu.
Kamu mabuk, Mir?
Aduh, Ibu udah deh.
Gini nih punya orang tua kuno.
Dari muda sampai tua kerjanya nongkrong terus di masjid.
Kalau mau gaul nih copot nih, Bu.
Jangan bicara seperti itu.
Ibu tidak mau melihat kamu mabuk-mabukan lagi.
Ibu tidak mau melihat kamu pulang malam lagi.
Banyak aturan deh ibu.
Udah deh, Mira mau istirahat, capek.
Bawel kayak pembantu.
ada di dalam
ya tuh mak
Aku

Ayah kalian mana? Ada di dalam. Iya tuh, Nak. Pokoknya kamu harus nurut sama aku. Mau itu urusan bisnis, urusan rumah, biar aku yang putusin. Kamu tinggal terima enaknya aja.
Ma, Papa kan cuma ingin bantu Mama.
Siapa tahu Papa bisa bantu Mama.
Yang ada malah ribet.
Ya, anggap aja papa ini supirnya mama.
Capek punya suami kayak kamu.
Tapi lain kali aku setir sendiri.
Mendingan kamu di rumah aja.
Nyuci, setrika, bersihin rumah.
Kalau perlu masak.
Waalaikumsalam. Ibu udah lama ke sini?
Pagi-pagi udah dateng, Bu.
Lain kali kenapa Ibu nggak telepon dulu?
Mana kita lagi buru-buru.
Ah, Ibu, kami ini orang sibuk.
Kalau saya tidak kerja keras, mungkin saya tidak bisa mendapatkan semua ini.
Daripada orang yang kerjanya nggak jelas.
Ibu hanya ingin memberitahukan kamu, ayahmu sedang sakit, Badar.
Kalau nanti kami ada waktu, kami akan datang.
Ya sudah, pergilah, Nak.
Kasihan mereka sudah menunggu.
Ibu tidak apa-apa kok.
Permisi ya, Bu.
Sayang, emang Papa sakitnya parah banget ya?
Kan belum tua-tua amat.
Ya, biasalah penyakit ayah.
Dari dulu ya itu-itu aja.
Kalau gitu kamu mesti berbuat sesuatu deh.
Aduh, Papa, namanya juga orang lagi sakit parah, bisa aja meninggal.
Kamu sebagai abang yang paling tua harus punya inisiatif.
Sudah sewajarnya kok.
Anak-anaknya dapat warisan.
Bilang aja buat tambahan modal usaha.
Cepetan dong, Pak.
Ya, Pak, udah terlambat nih, Pak.
Kasihan anakku menjadi seperti ini karena istrinya.
Ya Allah, berikanlah anakku kekuatan ya Allah.
Tunjukilah ia selalu ke jalan yang benar.
Ke jalan yang Engkau ridhoi.
Agar kita bisa menjadi ibu dan juga istri yang sigap membantu juga mendampingi anak-anak kita menuju jalan Allah.
Halimah, Ma, Mira.
Aduh, berisik banget itu majelis taklim. Saat ini kan banyak sekali ibu-ibu yang sibuk ya.
Sekali di luar rumah hingga menelantarkan anak-anaknya. Setiap hari ngomongin air.
Tanggung jawab terhadap keluarga adalah nomor satu.
Lihat itu, lagaknya.
Kayak dia yang bener aja.
Iya tuh, jadi nggak enak didengar ya ceramahnya.
Anak-anaknya aja nih.
Semuanya nggak ada yang bener.
Makanya mendingan kita pulang aja, ya.
Nanti anak-anak kita ketularan seperti anak-anaknya.

Lagi menahan beban hidup ini nih, Bu. Sering-sering curhat aja sama
Siapa sih yang nyetel tip keras-keras?
Gak sopan banget ya.
Anak Ustadz Bu Halimah.
Apa sebaiknya kita tegur saja yang menyetel musik?
Saya tahu kalau suara itu berasal dari.
Dari rumah saya sendiri.
Ustaz. Oh.
Kalau gitu minta maaf Bu Ustadz.
Justru saya yang minta maaf.
Pengajian kita sampai di sini dulu ya, Bu ya.
Mudah-mudahan pengajian ini membawa keberkahan bagi kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Maaf, sudah nggak usah difikirkan, Bu.
Saya malu sekali, Bu, malu sekali sama jamaah saya, Bu. Saya